Saat ini publik dibuat heboh oleh dua kasus hukum.
Selain Pengadilan Negeri Jakarta Selatan yang memutuskan.
Kasus percakapan mesum dengan tersangka Rizik Syihab dilanjutkan oleh pihak kepolisian.
Pada hari yang sama, polisi juga menetapkan Gisel sebagai tersangka kasus video porno.
Yang menarik, ada satu orang sama di balik dua kasus ini.
Dua kasus yang menarik perhatian masyarakat ini.
Ternyata memunculkan seorang warga bernama Febrianto Dunggio.
Febri adalah pengacara yang menggugat SP3 kasus Rizik Sihab.
Dan yang melaporkan penyebaran video porno GA.
Dia melaporkan GA ke Polda Metro Jaya pada 7 November lalu.
Bukti yang dibawa saat melapor adalah video 19 detik yang menjadi viral di media sosial.
GA dan seorang pria berinisial MYD pun langsung ditetapkan sebagai tersangka.
Menyangkut gugatan SP3 Rizik,
Febri membantu seseorang bernama
Jeffrey Azhar.
Jeffrey juga yang melaporkan kasus itu ke polisi pada 2017.
Febrianto Dunggio menyatakan.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan mengabulkan gugatannya.
Dalam putusannya, hakim memerintahkan pihak tergugat Polda Metro Jaya.
Untuk melanjutkan penyelidikan kasus percakapan mesum Rizik Sihab dan Firza Husein.
Bukan hanya kasus video Syurgia dan percakapan mesum Rizik.
Febri pun terlibat sebagai pelapor kasus dugaan penyebaran kebencian.
Oleh pakar hukum tata negara.
bersama sugi nurahid
seorang pakar hukum yang berpengalaman

yang berpengalaman dengan penyelidikan kasus tersebut
yang berpengalaman dengan penyelidikan kasus tersebut
Rianto Dunggio adalah pengacara asal Gorontalo.
Di firma hukum yang ia dirikan bersama kawannya.
Selain itu, ia adalah Ketua Umum Aliansi Pejuang Muda Indonesia.
Yang kerap membantu masyarakat yang butuh pendampingan hukum secara cuma-cuma.